Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok menanggapi tudingan dan laporan advokat Cinta Tanah Air atau AKTA ke Bawaslu.
Yang menyebut ia telah mengutip ayat Al-Quran dan menerjemahkannya secara subjektif.
Gubernur Ahok dilaporkan atas pernyataan yang diucapkannya pada tanggal 21 September 2016.
Saat mendaftar sebagai cagup di KPU Provinsi DKI Jakarta.
Saat itu Ahok mengatakan kalimat yang berbunyi.
Jangan sampai tidak memilih dirinya karena surat Al-Maidah ayat 51 dari Al-Quran.
Akibat pernyataan tersebut, Akta menilai Ahok telah melakukan pelanggaran berbau sara.
Surat Al-Maidah ayat 51 dalam kitab suci Al-Quran berisi larangan bagi umat muslim untuk memilih pemimpin non-muslim.
Menanggapi hal ini, Ahok tidak setuju.
Dikatakan melecehkan agama dan membandingkannya dengan acara yang acapkali melombakan hafalan ayat suci.
Itu kan cuma orang mancing-mancing ngomongnya melecehkan.
Saya bilang,
Siapa yang melecehkan?
Kalau kita mengucapkan kalimat firman Tuhan.
Orang aja jus dihafal-hafal kok dipertandingkan, kok melecehkan.
Dapat hadiah lagi.
Bawaslu DKI Jakarta telah menerima laporan dari advokat cinta tanah air.
Dengan terlapor Gubernur Basuki Cahayapurnama Selasa kemarin.
Terkait laporan tersebut,
Bawaslu DKI Jakarta akan melibatkan pihak kepolisian dan kejaksaan.
Untuk membahas laporan dugaan pelanggaran tersebut.
Polisi dan jaksa dilibatkan untuk melihat apakah pernyataan Ahok tersebut.
Mengandung unsur pidana atau murni pelanggaran kampanye terkait Pilkada DKI Jakarta.
Rencananya hasil pembahasan laporan dugaan pelanggaran ini.
Akan diumumkan Kamis 29 September di kantor Bawaslu DKI Jakarta.
Kita ya, advokat cinta tanah air.
Melaporkan salah satu.
Bakal pasangan calon kepada Bawaslu DKI.
Tentang adanya pernyataan yang dianggap itu melanggar perundang-undangan.
Kami dari Bawaslu akan melakukan penanganan tindak lanjut.
Atas laporan tersebut dan laporan ini sedang dalam proses penanganan.